Bakal calon Presiden Anies Baswedan menyebut Komisi Pemberantasan Korupsi saat ini posisinya tidak independen.
Bila ia terpilih menjadi presiden, ia akan mengembalikan independensi KPK.
Hal ini disampaikan Anies dalam diskusi Baca Pres yang diinisiasi Universitas Gadjah Mada.
Bekerja sama dengan Narasi pada Selasa.
Pegawai KPK saat ini tidak mempunyai ruang untuk mandiri, apalagi posisinya di bawah presiden.
Meski demikian, Anies tetap berharap agar KPK tetap diawasi agar justru tidak merusak dirinya sendiri.
Anies menegaskan bahwa pendapatnya ini tidak dipengaruhi kasus Formula E dan juga pemeriksaan Muhaimin Iskandar yang menjadi bacawapresnya.
Sebagaimana ASN yang lain, otomatis mereka tidak lagi memiliki ruang untuk mandiri.
Satu. Yang kedua adalah posisinya yang berada di bawah presiden.
Bila di presiden dan diberikan ruang yang bebas, maka itu lain.
Tapi kita tidak pernah tahu siapa presiden di masa yang akan datang, apakah akan selalu memberikan ruang kepada KPK untuk menjalankan tugasnya.
Bakal calon Presiden Prabowo Subianto tercatat menjadi baca pres terkaya.
Dari dua baca pres lainnya.
Karena memiliki kekayaan lebih dari 2 triliun rupiah.
Meski demikian, Prabowo mengaku sempat menjual aset untuk membiayai Partai Gerindra.
Menurut Prabowo, partainya kini justru lebih banyak membiayai keperluannya.
Bahkan, Prabowo mengaku bahwa partainya telah mampu membiayai kebutuhan sendiri hingga tingkat bawah.
Prabowo berharap Indonesia menjadi negara terhormat dan terbebas.
Saya ingin lihat tidak ada kemiskinan di Republik Indonesia.
Saya ingin lihat anak-anak Indonesia kuat, gembira, senyum, orang tuanya gembira.
Itu, Mbak Nana, itu yang mendorong saya.
Kalau Anda minta refleksi saya tidak mau bangsa saya dihina terus.
Saya ingin bangsa saya terhormat berdiri.
Di atas kaki sendiri.
Bakal calon Presiden Ganjar Pranowo merespon kemunculannya di Azan Maghrib, sebuah jaringan televisi swasta.
Ganjar menegaskan, ia bahkan akan muncul di banyak program berikutnya.
Ganjar menegaskan bahwa kemunculannya ini bukanlah politik identitas.
Selain itu, pihak stasiun juga memanfaatkan kemunculannya untuk kepentingan perusahaan mereka sendiri.
Ganjar tidak merinci kepentingan yang dimaksud.
Ia mengaku juga sudah mengingatkan kepada pihak stasiun televisi tersebut untuk mempertimbangkan kemunculannya ketika masuk pada wilayah kampanye.
Sebenarnya diajak pada banyak program berikutnya dan nanti Mbak Nana boleh menunggu.
Sudah kita siapkan program berikutnya yang lain dan pasti akan juga tayang di sana.
Tiga bakal calon presiden, Anies Baswedan, Ganjar Pranowo, dan Prabowo Subianto.
Dialog kebangsaan.
Yang dihadiri ratusan sivitas akademika Universitas Gadjah Mada, Yogyakarta pada Selasa.
Tim Liputan CNN Indonesia.